Lenggak lenggok di catwalk oleh model cantik seperti Daniar mungkin itu sudah biasa.
Lantas bagaimana bila peragaan busana ditampilkan model disabilitas?
Ini keren namanya ya. Jakarta Fashion Week 2020 kembali menggelar fashion show.
Yang menampilkan model dengan keterbatasan fisik.
Cantik di dunia fashion identik dengan tubuh langsing dan tinggi semampai.
Namun stigma tersebut dipatahkan dengan peragaan busana yang melibatkan mereka.
Dengan keterbatasan fisik atau disabilitas.
Ya, gelaran Jakarta Fashion Week kembali menampilkan model-model disabilitas.
Untuk mengusung inklusivitas di industri mode.
Mungkin selama ini ada semacam persepsi bahwa industri fashion termasuk cukup eksklusif.
Namun sebenarnya yang kita pengen push adalah agenda bahwa fashion is actually for everyone.
Bahwa fashion merupakan salah satu universal needs yang dimiliki untuk semua manusia.
Walaupun mereka adalah disabled ataupun non disabled.
Pasangan desainer Sean Loh dan Sheila Agatha membuktikan berkecimpung di dunia fashion.
Shan and Sheila sempat mencuri perhatian di Jakarta Fashion Week tahun lalu.
Tak mudah bagi mereka memperkerjakan mereka dengan keterbatasan.
Butuh waktu setidaknya 1 hingga 2 tahun untuk melatih para pekerja disabilitas.
Agar dapat menghasilkan busana berkualitas internasional.
Us to include people with disabilities to work for us.
It's really the communication.
So because most of our workers here are deaf and mute.
So there we can only use some sign language or they can only read lips.
Namun Sheila menegaskan tak ingin embel-embel belas kasihan melatar belakangi apresiasi terhadap rancangan mereka.
Melibatkan pekerja disabilitas menurutnya sebagai bentuk dedikasi kepada masyarakat.
Dengan tetap mengutamakan kualitas karya.
Orang-orang tuh kayak mau beli kita karena kasihan.
Jadi setelah satu tahun itu kita punya nama.
Jadi kita orang-orang tuh tahu bahwa oh, brand kita tuh sebenarnya dengan kualitas ini.
Dengan kualitas yang bagus sebenarnya itu dibuat.
Keterlibatan pekerja disabilitas mulai dari perancangan, proses produksi,
Hingga pegelaran busana merupakan bentuk perayaan terhadap keberagaman masyarakat.
Seniman disabilitas berhasil mematahkan sudut pandang ketidakberdayaan.
Dan diharapkan mendorong pelaku industri mode agar semakin inklusif.
Tim Liputan, CNN Indonesia.